Mulyana adalah seniman asli Bandung, Jawa Barat.
Yang 3 tahun terakhir menetap di Jogja.
Mulyana merupakan perupa yang memilih medium renda.
Sejak 2008 lalu.
Teknik merenda yang biasanya digunakan untuk membuat baju.
Diubah Mulyana menjadi sebuah karya seni.
Untuk membuat karya ala Mulyana,
Alat yang dibutuhkan tidak banyak.
Hanya hakpen dan benang rajut.
Namun, cara mengaplikasikannya butuh kesabaran.
Berapa lama, Mas, biasanya orang
Belajar teknik ini untuk akhirnya bisa.
Saya saja kayak tadi mengait-ngaitkannya susah sekali.
berapa lama biasanya orang
Tergantung orangnya nangkep.
Kalau 1 bulan, 2 bulan gitu bisa diatur nggak sih?
Bisa sehari juga bisa sebenarnya. Sehari.
2 jam lah, workshop 2 jam biasanya.
Untuk teknik dasar yang rantai seperti ini ya.
Karya Mulyana pernah dipamerkan di beberapa negara.
Seperti Australia di tahun 2015.
Lalu Hong Kong dan Singapura pada tahun 2016.
Dalam membuat karya,
Mulyana banyak terinspirasi dari lingkungan.
Setiap kali mendapat ide,
Ia langsung tuangkan dalam rajutan atau gambar sketsa.
Teknik ini dinilai memudahkan para seniman.
Apa sih yang ngebuat teknik ini jadi menarik banget?
Untuk seni rupa Indonesia saat ini.
Apakah memang karena jarang?
Atau kesulitannya tinggi untuk bikin atau seperti apa, Mas?
Nah, tenengnya yang paling aku seneng tuh.
Teknik ini bisa dibawa ke mana-mana.
Jadi kalau lukis kan harus punya studio.
Untuk ukuran kecil,
Mulyana hanya butuh waktu satu hari dalam menyelesaikannya.
Namun untuk ukuran besar,
Lama pengerjaan bisa mencapai 5 bulan.
Saat ini Mulyana sedang dalam proses persiapan pameran tunggal di Yogyakarta.
Serta pameran lain di Penang, Malaysia.